Dan selanjutnya sudah ada jurnalis Transmedia Edo Nurgantara di Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Selamat malam, Edo.
Selamat malam, Kartika.
Ya, Edo dengan Putri di sini.
Edo, baik, kami akan langsung menanyakan apa yang saat ini dampak gempa yang Anda lihat di wilayah Gunung Kidul, Yogyakarta, Edo.
Oke, dapat kami sampaikan Putri, untuk dampak gempa yang dirasakan di Kabupaten Wonosari Gunung Kidul saat ini ada beberapa bangunan yang terlihat mengalami kerusakan.
Seperti pagar yang ambrol dan serta genteng yang juga runtuh.
Seperti itu, Putri.
Edo, apakah pada saat gempa tadi cukup lama terasa di wilayah Gunung Kidul, Edo?
Nah, untuk kan terjadi sekitar hampir pukul 8 ya, Putri.
Nah, ketika itu getaran itu sempat terjadi.
Nah, lama-lama kelamaan jadi apa?
Kepanikan dari beberapa warga yang ada di Wonosari sendiri sih, Putri.
Ya, Edo, apakah masih banyak warga berkumpul sekarang di wilayah Wonosari di
Tempat berkumpul warga di halaman, di lapangan, atau warga sudah kembali masuk ke rumah masing-masing?
Untuk saat ini warga sudah kembali ke rumah masing-masing, Putri.
Tapi karena ada beberapa bangunan yang rusak, jadi ada beberapa warga yang gotong royong untuk membersihkan puing-puing yang dari bangunan ambrol tersebut.
Edo, apakah bangunan rusak itu Anda lihat ada berapa banyak?
Dan itu di wilayah mana persisnya?
Untuk sementara bangunan rusak terjadi di Taman Budaya Kabupaten Gunung dan di Pasar Argosari Wonosari itu ada pagar ambrol dan di Panggang itu genteng rumah warga itu pada berjatuhan, Putri.
Apakah ada korban, Edo?
Untuk saat ini sementara.
Terkonfirmasi adanya korban, Putri.
Belum ada konfirmasi korban.
Edo, apakah sudah ada petugas dari BPBD yang datang kemudian mendata, menanyai penduduk?
Untuk sementara yang dilakukan BPBD sendiri saat ini membantu evakuasi warga untuk membersihkan puing-puing dari ambrolan pagar dan juga genteng tersebut, Putri.
Membantu warga membersihkan puing rumah mereka yang jatuh ya.
Artinya apakah warga yang rumahnya rusak malam hari ini dipindahkan sementara atau mengungsi ke tempat lain?
Untuk warga yang terkena dampak gempa malam ini sementara belum di.
Hanya warga.
Bisa tertata lagi sih, Putri.
Sama di bangunan ambrol kan itu bersihin juga sama warga dan juga BPBD Kabupaten Gunung Kidul.
Baik, Edo, terima kasih atas informasi Anda terbaru dari kawasan Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.